Pok, mau ke mana, Pok?
Bawa barang banyak amat kayak mau pindahan.
Saya mau pindah ke
Sertifikat tanah rumah ini.
Kalau yang ini sertifikat tanah empang.
Yang di ujung kampung.
Ini talinya gede juga nih.
Cuma dua, Bang.
Bukannya Babe itu punya banyak tanah di mana-mana?
Itu kan dulu.
Waktu kita pada belum kawin.
Udah dijual-jualin sama Babe.
Waktu nyak sakit.
Nyak kan kagak pernah sakit, Bang.
Lah orang kata babenya itu sakit seminggu.
Habis itu meninggal.
Ya persis sama kayak Babe.
Lu babe dipercaya.
Babe tuh udah pikun, Tun.
Lu kan kagak tahu apa-apa.
Lu pergi sama laki lu ke Kalimantan.
Gue nih yang tahu kejadiannya.
Gue sama si Ida tuh. Ya. Iya, bener Tun. Bang, gini aja.
Kalau tanah kontrakan itu jauh-jauh hari sebelum Babe mati udah dihibahin ke gue.
Karena kan gue yang ngurusin Babe. Karena gue anak laki-laki buat penerus keturunannya Babe.
Ya hitung-hitung bonus lah buat gua. Lu kan kagak ada, nggak ngurusin babe lu.
Terus lo kapan tuh pindah dari rumah ini?
Belum tahu, Pok. Ayah bingung mau pindah ke mana.
Gini aja, Tun. Lu boleh tinggal di salah satu kontrakan gue.
Tapi sertifikat tanah empang ini gue yang pegang.
Nah, kalau soal makan mah gampang, ntar gue yang ngempanin dah.
Bye-bye di jalan, Ton.
Ayah pamit dulu ya, Bang.
Ntar gue kirimin orang buat nganterin makanan ya.
Abang mau ngirimin mereka makanan.
Gak bisa, enak aja.
Ya kagak lah. Emang gue udah gila apa ya?
Gue kan ngusir mereka karena gue malas ngempanin mereka.
Sangkain abang mau ngirimin mereka makanan.
kalo knight kalau misalnya ora kerja
Salam, Lukman, Pak Ustadz.
Pok, mau ke mana, Pok?
Bawa barang banyak amat kayak mau pindahan.
Saya mau pindah ke rumah petak di ujung Gang Kemuning.
Pindah rumah petak.
Saya mau bantu Neng Zaitun.
Mari saya bantu, Pok.
Memangnya Bang Leman ke mana pakai pindah segala?
Nanti saya ceritakan ya Pak Ustadz.
Ayah sendiri juga bingung harus gimana.
Tapi ayah nggak mau seuzon sama abang ayah sendiri.
ini aneh banget
Bang.
Almarhum Cang Abu Bakar kan punya tanah di mana-mana tuh.
Beliau juga orang yang sangat disegani di kampung ini.
Masa sekarang anaknya tinggal di rumah petakan sih, Bang?
Iya betul, Po, apa yang dibilang sama Lukman.
Almarhum Haji Abu Bakar Priok itu adalah orang yang sangat berjasa di kampung kita ini.
Beliau sering sekali mewakafkan hartanya di jalan Allah.
Mewakafkan tanah untuk membangun masjid, pesantren, panti asuhan.
Dan setahu saya, Pok,
Masih banyak bangunan, rumah, dan tanah milik.

Dan berhubung sekarang beliau sudah meninggal.
Itu artinya semua kepemilikan itu jatuh kepada ahli warisnya.
Yaitu Pok Zaitun dan Bang Leman.
Tapi kata Bang Leman semuanya itu udah dikasihin sama dia.
Waktu Babe masih hidup.
Makanya saya cuma disuruh nempatin kontrakan.
Terus untuk sertifikat tanah empangnya disimpan sama dia.
Katanya sih buat jaminan.
Kalau Aye nggak bisa bayar kontrakan.
Bang Ali, gimana kalau kita sekarang tanya aja sama si Bang Leman?
Gimana ceritanya bisa jadi kayak gini?
Biar gimana-gimana, Po Zaitun masih ada hubungan saudara sama Nya Aye, Bang.
Iya, Lukman, tapi nggak bisa begitu.
Biar bagaimanapun ini kan masalah keluarga inti.
Jadi nggak bisa seenaknya kita ikut campur.
Kita mesti cari waktu dan kesempatan yang tepat.
Mana sih Bang yang pegel?
Nih, nih, nih, nih, Ja. Aduh. Enak kagak?
Saya mau nanya.
Kalau petakannya si Jaitun, kira-kira sebulan dibayar berapa duit tuh, Bang?
Oh, kalau itu mah.
Ya, seminim-minimnya 500 ribu dah.
Ya lumayan loh 500 ribu loh.
Ya udah mulai bulan depan kita tagih aja tuh sama si Jai tuh.
Ya bang, tagih aja.
Dengerin dulu.
Udah biarin aja dia tinggal beberapa bulan di kontrakan kita.
Nanti sertifikat tanahnya buat kita.
Kan hitung-hitung dia bayar kontrakan sama kita.
Wih.
Gitu aja masa sakit sih, Bang. Ah.
Dah, bikinin gue kopi ya.
Jangan terlalu manis.
Maaf nih Bang, kita ganggu malam-malam.
Udah tau ganggu pakai minta maaf lo ya.
Pinter banget lo pade.
Lah, makanya pan kita mau minta maaf gitu.
Ini ada titipan dari Pak Lurah. Pak.
Di kampung sini pan ntar lagi ada sunatan masal gitu ya.
Kebetulan saya sama si Husni pan disuruh sama Pak Lurah buat kirim-kirim proposal gitu ya.
Sumbangan pernah ada yang mau disunat, sunatan masal.
Emang yang mau bikin sunatan tuh siapa?
Hah? Siapa ya?
Nah, itu dia.
Kagak tahu juga gitu siapa.
Tapi kan itu idenya dari Ustadz Ali Burono.
Ustadz Ali setuju, terus didukung juga sama Pak Lurah.
Nah, terus disetujuin sama masyarakat.
Iya, begitu ya.
Begitu dah kira-kira.
Eh, gue kasih tau lo ya.
Minta duit sama dia.
Terus samperin tuh si Mamat.
Bilang sama dia jangan cuma setuju-setuju doang.
Abis itu lo samperin deh tuh masyarakat yang ngedukung.
Itu dia, Bang.
Kita ini lagi ngider ke masyarakat begitu.
Hah, kita ngider dah ke abang.
Lah, jangan ke gua dong.
Ya, dia malah pada bengong.
Udah lu pergi, pergi, pergi dah. Bikin pusing gua aja.
Aduh, bau lu nggak enak banget nih. Bau minta.
Jangan marah-marah ngapa bang?
Orang sabar pantatnya lebar.
Abang kagak boleh marah-marah begono.
Pan kita hidup bermasyarakat gitu ya.
Kalau nyumbang-nyumbang aja mah.
Buat acara sunatan anak yatim piatu kagak ngapa-ngapa gitu.
Kagak boleh begitu-begitu, Bang.
Kita kan datang sini untuk nyampain amanat dari Pak Lurah.
Sumbangan banjir, sumbangan longsor, sumbangan sunatan massa.
Ya kalau begitu mulu mah orang bisa bangkrut.
Bujuk dia, Bang.
Kagak akan deh abang bangkrut atau bagaimana bagaimana.
Pas selama ini kita ngadain sumbangan mah abang kagak pernah nyumbang deh perasaan.
Makanya gue kagak bangkrut.
Gua mau udah tahu dah ngatasin orang-orang kayak lo pada.
Ada yang mau minta sumbangan.
Lagian gue heran sama lo pade.
Kagak ada kapok-kapoknya ya.
Gue kan kagak pernah mau nyumbang.
Dari tadi omongan saya dibolak-balikin mulu kayak gorengan.
Abang juga ngeles mulu kayak sarung tinju.
Udah begitu abang mah kagak slow kayak di Moskow.
Kagak asik kayak di Tasik.
Agak santai kayak di pantai.
Udah deh, tinggalin aja.
Pergi-pergi dulu. Banyak.
Ngemeng lu ntar gua tiban juga.
Juga mau pergi.
Tadi ayah nemuin buku nih, Bang.